Usai diguyur hujan seharian, tebing setinggi 15 meter di kawasan Gunung Mas Puncak Bogor, Jawa Barat, Minggu malam longsor.
Dua alat berat diturunkan untuk memindahkan material longsor yang menutup jalan utama.
Longsor terjadi di jalur utama kawasan Gunung Mas, Puncak, Bogor, Jawa Barat, Minggu malam.
Tebing setinggi 15 meter longsor dan menutup seluruh badan jalan.
Akibatnya arus lalu lintas di kedua arah lumpuh total.
Dua alat berat dan tiga unit damkar diturunkan untuk memindahkan material tanah longsor yang menutup jalan utama.
Usai 10 jam mengevakuasi bebatuan dan tanah longsor yang menutup jalanan di kawasan Gunung Mas Puncak,
Mulai membuka akses lintas kendaraan.
Meski demikian, kemacetan terjadi di sejumlah titik karena kendaraan melintas bergantian.
Sementara itu petugas masih memperbaiki sodetan tebing lantaran rawan longsor susulan jika hujan kembali turun.
Dua alat berat yang dikerahkan langsung mengangkut bebatuan dan tanah menggunakan dump truck.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran juga menyemprot timbunan lumpur.
Sehingga arus sudah kami buka.
Untuk saat ini sudah dapat dilalui.
Kedua arah baik R2 maupun R4 maupun kendaraan besar sudah bisa.